Rasa sakit saat gue lihat lu ketawa bareng pangeran.
Sebenarnya gue gak mau buat lo jadi ada di posisi kayak gini.
Gue cemburu, cemburu banget waktu gue tahu lu jadian sama pangeran. Tapi gue.
Lo, Put, gue rela jadi sahabat lo. Asal lo.
Menjauh dari gue. Walaupun gue harus bisa nahan rasa sakit saat gue lihat.
Lu ketawa bareng pangeran. Tapi aku punya. Maafin gue, Ki. Sebenarnya gue nggak mau buat lo jadi ada di posisi kayak gini. Tapi gue nggak bisa bohongin perasaan gue. Kalau gue
Walaupun hati gue hancur. Jajan apa yang enak?
Jangan sembarangan jajan deh.
Mesti pinter-pinter jaga kesehatan.
Apalagi zaman sekarang.
Karena banyak tuh penyakit yang bisa masuk di tubuh kita.
Terus kita mesti makan apa dong, Cit?
Tapi kan mie gak sehat juga.
Ya, ada apa?
Tunggu sebentar ya.
Belum kapok juga tuh orang. Masih berani.
Nongolin wajahnya di kampus ini. Harus gue.
Pelajaran tuh orang.
Kenapa saya mesti ketemu
Bapak emang pantas buat saya panggil.
Pak, tolong amanin bapak yang satu ini.
Karena dia sempat menipu saya, Pak.
Eh, kamu jangan sembarangan ngomong ya.
Alah, udahlah, gak usah banyak ngeles, Pak.
Pak, buru amanin dia.
Sebelum banyak anak-anak kampus ini yang jadi korban, Pak.
Masih ada mahasiswa yang tidak sopan seperti kamu.
Amit-amit kalau saya punya menantu seperti kamu nanti.
Apaan sih, Pak? Udah, Pak, bawa, bawa, bawa.
Mari Pak, ikut saya, Pak. Silakan, Pak.
Tuh kan, kebanyakan ngurusin orang tua sih.
Gue jadi lupa pacar gue di mana.
Akhirnya lo bisa jadian sama pangeran.
Rasa cinta dalam hati gue.
Dan berdiri di samping gue.
Menghadapi semua rintangan di depan kita.
Itu maksudnya apa?
Gue mau berjuang.
Untuk mempertahankan cinta kita.
aku lagi putri aurora

Pangeran. Gue harap setelah.
Ini gue sama pangeran bisa melalui.
Semuanya sama-sama.

pada daang yang kecil

Saya perhatiin dari tadi kamu itu senyum senyum sendirian terus.
Ya, maksudnya bagus sih, kamu tuh kelihatan ramah, terus ceria.